Kita ke informasi berikutnya, Presiden Joko Widodo dan Ibu Negara menghadiri puncak pelaksanaan Hari Keluarga Nasional di Kupang, Nusa Tenggara Timur.
Dalam acara ini Presiden memberikan penghargaan dan bintang jasa pembangunan terhadap 15 kepala daerah seperti gubernur, wali kota, dan bupati.
Penghargaan diberikan atas perhatian pemerintah daerah dalam membangun keluarga sejahtera dan memberikan apresiasi terhadap para motivator di daerah mereka.
Hari Keluarga Nasional tahun ini juga diikuti keluarga prasejahtera.
Presiden meminta kepada para kepala daerah agar program Keluarga Harapan bisa memberikan dampak positif bagi keluarga prasejahtera.
Presiden Joko Widodo menegaskan agar seluruh keluarga di Indonesia menjadi pilar utama dalam pembinaan terhadap anak-anak yang merupakan generasi bangsa.